Gajian tinggal menghitung hari bagi mayoritas pekerja.
Saya juga sih salah satunya ya.
Dan menarik untuk kami mengajak Anda lebih gesit untuk mengelola keuangan.
Besarnya demografi kelas menengah, manajemen keuangan pribadi maupun juga keluarga tidak terlepas dari utang.
Baik berupa kredit kepemilikan rumah, kemudian juga kredit kepemilikan usaha, maupun juga kredit untuk kebutuhan tertentu.
Selain mengukur aset, Anda ternyata juga harus mengukur kemampuan membayar utang gitu.
Dan kemampuan ini bisa dilihat dari penghasilan bulanan Anda.
Strategi berutang cerdas. Kami bahas lebih dalam di segmen The Analyst.
Dan telah bergabung bersama kami di Studio 2 CNN Indonesia, Prita Hapsari Ghozie, perencana keuangan ZAP Finance.
Mbak Prita, halo, selamat pagi Mbak.
Hari ini pink menyambut hari gajian kayaknya.
Baik, Mbak berutang.
Apalagi kita segmen menengah.
Itu biasanya tidak semua kebutuhan bisa kita penuhi dengan cash.
Biasanya ada dan perbankan ini jadi celah gitu.
Menawarkan berbagai kredit atau credit card juga kemudian menjadi salah satu solusi.
Tapi kalau menurut Anda sendiri, kaum milenial ini seberapa menyeramkan mereka, ketidakpedulian mereka untuk mengelola keuangan?
Gini, sebetulnya kaum millennials ini kan katanya tadi kan lahirnya antara tahun 80 hingga 2000-an.
Sehingga saat ini mungkin mereka berada dalam posisi mulai merangkak menjadi manajer.
Manajer dan lain-lain sehingga kan penghasilannya mudah-mudahan bertambah.
Nah, bahayanya pada saat penghasilan bertambah, tetapi ternyata alokasinya kemudian banyak dialihkan untuk gaya hidup.
Maka khawatirnya pada saat nanti mereka mencapai usia 50-an, di mana mungkin produktivitasnya sudah tidak secanggih lagi sekarang.
Itu uangnya tidak cukup untuk memenuhi gaya hidup yang terbiasa mereka alami di usia 30-an.
Sebetulnya itu yang paling bahaya.
Nah, kalau dilihat dari kenapa bahaya?
Karena kecenderungannya ini banyak sekali ya di riset-riset marketing bahwa kaum milenial itu sekarang sangat suka membelanjakan penghasilannya untuk hal-hal yang sifatnya pengalaman.
Jadi nggak ada barangnya gitu loh.
Yes, jadi liburan ataupun nonton tiket, apa konser dan sebagainya.
Karena kalau sampai terjadi apa-apa nih, maka terus dia akhirnya tidak bisa untuk mengagunkan aset yang dia miliki.
Atau bahkan menjual, ya emang nggak ada asetnya gitu.
Karena sifatnya adalah pengalaman.
Sebagai kaum milenial, yang mewakili kaum milenial, tapi kan experience itu kita butuhkan untuk merecharge lagi bagaimana produktivitas kita.
Bagaimana sesungguhnya strategi yang mungkin saya dan teman-teman milenial bisa lakukan misalnya untuk tetap bisa mendapatkan leisure economy.
Bisa liburan juga, nonton konser dan lain sebagainya.
Tapi keuangan saya tetap aman.
Berapa komposisi yang sebaiknya kami lakukan?
Nah, saya tuh selalu menantangnya begini.
Penghasilan untuk leisure economy.
Jadi kita selalu punya semacam kayak kalau Anda masukin sini satu, ya di sini juga harus satu.
Anda masukin sini 2, di sini juga 2.
Jangan di sini 3, di sini 0 gitu loh istilahnya kan.
Atau bahkan lebih parah lagi, kemampuannya cuma satu, dia ambilnya dua, satunya lagi utang gitu.
Jadi itu.
Kayaknya yang banyak ya.
Nah, itu yang di situ harus waspada.
Jadi bukannya saya melarang untuk melakukan leisure economy.
Itu penting sekali dan memang kan setiap orang itu kebahagiaan dan kesejahteraan itu diukurnya berbeda-beda.
Tapi Anda tetap harus ingat bahwa kita memang suka atau tidak suka harus membagi pos-pos alokasi dari gaji kita.
saya biasanya paling gampang aja deh ambilnya lima puluh tiga puluh dua puluh
50 30 20. 50, 30, 20. Itu 50 untuk apa, Mbak? 50.
Tuh saya biasanya kelompokin ini semua adalah untuk sesuatu yang sifatnya operasional dan bulanan.
Untuk hidup kita lah gitu ya.
jadi kan sebetulnya kalau anda punya lima puluh itu lima puluh untuk apa mbak
Sebenarnya bisa dibagi-bagi lagi ya.
Jadi misalnya penghasilan 5 juta, 2,5 juta itu.
Adalah untuk hanya biaya hidup.
Jadi operasional dan lain-lain masuknya ke situ.
Ini biasanya saya ambil untuk investasi.
Nah, kemudian ada orang-orang yang bilang, saya kan nyicil rumah.
Kebanyakan, Mbak, 30 investasi.
nah ini dulu nih
Karena kan saya nyicil rumah.
Komplain di awal.
Nah, si nyicil rumah itu kan ada uang yang harus dimasukin kan?
Nyicil rumah nih.
Nyicil rumah itu adalah bagian dari investasi kita.
Cicilan rumah itu termasuk investasi.
Oke, selanjutnya, Mbak. Langsung seneng.
Kan? Nah.
Jadi masih ada alasan gitu.
Nah, tapi kalau cicilan kendaraan bukan loh.
Oh, kendaraan bukan.
Jadi saya hanya berbicara mengenai cicilan rumah tinggal kita.
Ada yang mungkin sukanya.
ada yang mungkin suka makan
Ada yang memang sukanya mungkin jalan-jalan.
Ada yang sukanya mungkin kalau wanita misalnya appearance gitu kan, macam-macam.
Jadi Anda pilih saja.
Batik ya dan lain sebagainya. Baik.
Mbak, tapi kemudian kita lihat bagaimana belakangan ini juga ramai juga misalnya kondisi recovery ekonomi juga membuat beberapa misalnya mengalami kondisi yang tidak begitu baik bagi karir mereka.
Misalnya ketika mereka harus di PHK kemudian dan lain sebagainya.
Bagaimana ya kita tidak berdoa.
tapi bagaimana caranya kita mempersiapkan
Caranya kita mempersiapkan diri menghadapi persoalan-persoalan yang tidak diharapkan.
Ya, betul. Saya setuju sekali.
Jadi memang kita tidak bisa lagi punya pendapat bahwa oh saya pasti akan punya pekerjaan ini hingga saya pensiun usia 55 tahun.
Kita memang harus siap-siap.
Itulah kenapa saya selalu encourage atau mendukung setiap orang untuk punya dana darurat.
Dana darurat ini adalah dana yang Anda hanya simpan dan Anda hanya gunakan di saat darurat.
Seperti contoh kalau sampai pertama Anda masih kerja tapi gajiannya telat.
Yang kedua, Anda kerja tiba-tiba bulan depan mohon maaf harus dirumahkan dulu gitu loh.
Jadi hal-hal seperti itu yang akan dibantu dengan dana darurat.
Atau as simple as sesederhana kita sakit, kemudian mungkin asuransi kesehatannya tidak bisa menutup.
Atau Anda tidak punya BPJS Kesehatan, atau mungkin Anda malas untuk mengikuti urutan fasilitas kesehatan tersebut.
Ya Anda ambil dari dana darurat.
Itu berapa persen porsinya? Tadi Anda membagi menjadi 50,
Nah, untuk dana darurat itu dibagi di bagian yang mana?
Sebetulnya di bagian yang 30 tadi.
Jadi dari Yang untuk investasi juga.
Betul sekali.
Jadi kalau tadi ambil patokan 5 juta, cobalah kita antara 250 ribu hingga 500 ribu rupiah setiap bulan.
Itu kita sisihkan untuk dana darurat yang hanya akan kita gunakan kalau terjadi musibah atau kondisi tak terduga.
Tapi kemudian oke, saya ingin bertanya pada Anda, tapi terlebih dahulu Mbak Prita kita jeda sebentar.
Kita lihat seperti apa bursa efek membuka kinerjanya pada pembukaan perdagangan pagi hari ini.
Kita lihat bersama.
Kita lihat bagaimana ADX apakah masih mempertahankan posisi di zona positif.
Kita lihat bersama.
Belum mencapai 1 triliun rupiah lebih pada pembukaan perdagangan.
Nanti kita akan update seperti apa posisi bursa hingga.
30 menit setelah dibuka.
Kita lihat bersama keselanjutnya untuk rupiah ini penting karena kita bahas financial planning.
Kita lihat rupiah seperti apa.
Yang suka belanja impor kita lihat.
Dan ini masih mencatatkan koreksi sesungguhnya karena kita sempat menyentuh, Mbak Prita, di 13.700-an.
Ini nggak baik banget buat kita yang suka beli kosmetik impor.
Karena harganya akan naik kayaknya beberapa waktu ke depan.
Tapi kita lihat bersama untuk melihat lebih jelas seperti apa posisi pergerakan rupiah terhadap dolar Amerika kita lihat.
Nah, sepanjang sebulan terakhir kita lihat kita mengalami pelemahan sesungguhnya.
Mungkin chartnya sedikit kita lihat bahwa kita mengalami pelemahan ini terkait juga dengan bagaimana Bank Sentral akan menaikkan suku bunga acuan.
Akhirnya uang mengalami sudden reversal.
Jadi lari ke Amerika Serikat, balik kembali gitu capitalnya, dan kita termasuk juga beberapa mata uang global juga mengalami tekanan.
Ya nggak oke sih ya Mbak ya.
Terus karena banyak banget produk-produk sekarang kan yang kita ambil dari impor.
Baik, kembali ke Mbak Prita.
Mbak Prita, dari tadi saya tidak mendengar Anda memberikan anjuran untuk menabung.
Apakah ini merupakan salah satu breakthrough?
Menabung dengan angka ataupun juga bonus dari perbankan yang kecil banget.
Apakah menurut Anda sebaiknya kami para milenial yang orangnya lebih straight, ya atau tidak gitu?
Kalau murah ya saya tinggalin.
Kalau misalnya tinggi menguntungkan, saya masuk gitu.
Apakah tabungan juga sebaiknya ditinggalkan?
Tabungan itu Anda tinggalkan untuk urusan di luar dana darurat.
Karena kalau untuk dana darurat, jangan ambil investasi.
Lihat aja tadi.
nanti buka lagi tiba tiba hijau
Nanti buka lagi tiba-tiba hijau.
Lah pada saat kita butuh kalau lagi merah gimana?
Kan repot dong gitu kan.
Sedangkan kalau tabungan Anda nggak ada tuh merah hijau.
Ya udah segitu-segitu aja uangnya.
Jadi kalau dana darurat pakainya tabungan.
Tetapi kalau Anda mau investasi untuk 3 tahun, 5 tahun ke depan,
Ya Anda pakai seperti yang tadi.
Jadi sebetulnya kalau melihat chart tadi nih menyambung sedikit merah.
Oke, saya jadi nggak jadi nih investasi.
Salah, karena artinya itu lagi murah.
Jadi untuk millennials.
Akhirnya, oh saya hanya butuh uang lebih sedikit nih untuk bisa berinvestasi.
Sehingga kalau misalnya nanti ada travel fair saya pengen beli.
Lagi mau musim nih lagi.
Betul sekali, bisa karena ini kondisi lagi merah.
Jadi nominal rupiahnya lebih sedikit dikeluarkan.
Dapatnya angkanya tetap sama.
Nah, bagaimana kalau misalnya tadi 30%. 30%.
Tapi kalau misalnya kita kembali tadi Anda sudah menyinggung sedikit.
Kalau misalnya di PHK di rumah.
Bagaimana kalau misalnya ada juga nih beberapa kasus untuk para pekerja yang perusahaannya menyicil.
Ataupun juga menunda gajinya.
Apakah itu juga masuk ke dana darurat?
Ya, jadi awalnya adalah dana darurat.
Masalahnya millennials ini jarang punya dana darurat.
Sehingga pada saat kondisi ini terjadi, akhirnya larinya adalah ke berutang.
Nah, sekarang urutan utangnya itu seperti apa sih yang bisa kita ambil?
Ini yang penting sekali untuk diketahui oleh para milenial.
Supaya jangan sampai salah dalam berutang.
Masuk ke situ kita, Mbak.
Utang yang cerdas itu seperti apa?
Udah utang jangan nggak cerdas.
Sekarang menentukan IQ juga ya.
Jadi kan ini sebetulnya kita udah sama-sama paham.
Kita berutang terpaksa untuk menutupi mungkin hidup kita ke depan.
Karena gaji kita telat.
Nah, yang urutan pertama pastinya adalah coba Anda lihat ke rumah.
Apakah ada aset yang bisa digadaikan?
Kalau Anda bisa menggadaikan aset, maka lakukan itu dulu.
Karena kalau Anda menggadaikan aset.
Dari segi biayanya itu paling kompetitif.
Kemudian yang kedua, kita tuh punya dorongan untuk saya mesti nebus lagi tuh asetnya.
Jadi kita tuh nanti akan cari cara untuk mungkin usaha tambahan dan lain-lain.
Yang kedua, kalau udah cari di rumah, aset nggak ada.
Dana darurat juga nggak punya.
Jadi kan terpaksa nih harus berutang.
Urutannya adalah Anda cek.
Anda kira-kira gajian telat ini durasinya lewat dari 1 bulan atau tidak?
Jadi akan datang nih gajinya dalam sebulan atau tidak.
Kalau memang iya.
Maka sebenarnya pilihan pertama itu adalah.
Mengambil tunai dari kartu kredit.
Kan ada tawaran untuk ngambil cash tunai.
Karena mengambil tunai dari kartu kredit itu memang betul.
Nah, kalau anggaplah Anda gajinya tadi 5 juta nih.
Kemudian ternyata telat nih gajian.
Jadi terpaksa ngambil ini dulu ya.
Nah, ternyata dengan bunga 2,25 itu.
112 rupiah.
Jadi kan artinya Anda biaya bunganya Rp112 lah kira-kira.
Nah, itu masih masuk akal.
Kalau Anda ambil KTA, itu adalah untuk mereka-mereka yang dia itu gajiannya telat itu lebih dari 3 bulan.
Jadi harus diperhatikan seberapa panjang penundaan itu terjadi.
Nah, kalau misalnya ambil KTA bunganya memang lebih kecil.
Tetapi karena Anda harus pinjamnya minimal 3 bulan, maka biaya bunganya kan lebih besar.
lebih besar lagi ya
Besar lagi perbankan.
Baik, menarik sekali. Jadi.
Tergantung berapa lama penundaan gajian itu terjadi.
KTA pilihan kedua, pilihan pertama adalah dana cash yang ditawarkan.
Mbak Prita Hapsari Ghozie, perencana keuangan ZAP Finance.
Terima kasih telah mencerahkan kami pada pagi hari ini.
Semoga kami makin cerdas berutang ya.
Jadi nggak haram gitu ya.
Terima kasih Mbak Prita.